Sejumlah daerah di Sumatera Barat hingga Senin siang masih tergenang banjir.
Memasuki hari keempat, ratusan orang di Kabupaten Pasaman Barat.
Masih tinggal di pengungsian karena tempat tinggalnya tergenang air.
Sementara itu proses pencarian korban yang hilang di Kabupaten Tanah Datar.
Belum membuahkan hasil.
Meski berangsur surut, air masih menggenangi permukiman warga.
Di sejumlah daerah di Sumatera Barat.
Dua di antaranya kabupaten yang masih digenangi air adalah
Kabupaten Pasaman dan Pasaman Barat.
Di Pasaman ratusan rumah masih tergenang air dengan ketinggian lebih dari 50 cm.
Kondisi itu antara lain terjadi di Kecamatan Rao, Mapattunggul, dan Kecamatan Duokoto.
Sementara di Kabupaten Pasaman Barat, tim Basarnas berusaha mengevakuasi warga.
Yang rumahnya masih direndam banjir.
BPBD setempat melaporkan banjir melanda 10 kecamatan.
Dan memberikan dampak kepada lebih dari 3.000 kepala keluarga.
Sekitar 500 orang hingga Minggu malam masih tidur di pengungsian.
Banjir bandang juga merusak sejumlah fasilitas umum.
Termasuk jembatan yang menghubungkan transportasi antar daerah.
Menurut BPBD Sumatera Barat,
Pemerintah Kabupaten Pasaman Barat sudah memberlakukan masa tanggap darurat.
Hingga 7 hari ke depan.
Seperti yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Tanah Datar.
Beberapa titik sudah mulai surut.
Tapi ada juga titik-titik yang masih terjadinya banjir genangan.
Di Pasaman Barat lebih banyak banjir genangan.
Yang kedua, pengungsi tentu butuh pangan.
Pasaman Barat sendiri sudah menyediakan itu.
Tapi mereka butuh tambahan. Tambahannya.
Kita bantu dari cadangan beras yang disediakan oleh pemerintah provinsi.
Pada Badan Ketahanan Pangan.
Kita tinggal tunggu suratnya masuk, kita langsung keluarkan.
Masih ada daerah yang terisolasi di Pasaman Barat?
Untuk saat ini informasi terakhir tidak ada.
Tidak ada dalam arti kata daerahnya memang namanya.
Tapi kan masyarakatnya sudah dievakuasi.
Ada berapa lagi, Pak, pengungsi, Pak?
Pengungsi kalau sampai kemarin itu mendekati.
Musibah banjir dan longsor sebelumnya melanda 11 daerah di Sumatera Barat.
Secara keseluruhan, tercatat 10 korban tewas dan 9 lainnya.
Dilarikan ke rumah sakit.
Dua warga juga dilaporkan hilang.
Dan hingga kini masih dalam pencarian.
Warga diminta waspada karena BMKG memperkirakan.
Wilayah Sumatera Barat masih berpotensi diguyur hujan.
Dengan intensitas sedang hingga tinggi.
Jone di Kambang, Kabupaten Pasaman Barat.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.